Tanti kan jadi seperti ini gara-gara kalian.
Nah, Tanti kayak gini bukan gara-gara Riri.
Kamu juga kok lebih seneng belain Riri daripada istri kamu sendiri.
Lihat Tanti sengsara kayak gini.
Aku gak nyangka jadi seperti ini.
Riri, kamu ngapain Tanti?
Kamu dorong dia supaya dia jatuh dari tangga.
Dia jatuh sendiri.
Kamu sengaja kan?
Puas kamu sekarang.
Tanti itu jadi mandul gara-gara kamu.
Perempuan gak punya hati.
Kamu tertawa di atas penderitaan orang lain.
Sejak pernikahan yang Mama rencanakan.
Emang aku pernah ketawa?
Jangan aku nangis terus kayak gini.
Aku iba dengan kondisinya Tanti.
Tapi ini semua bukan salah.
sama sekali bukan
Sekali bukan.
Kamu lihat aja nanti.
Aku akan bikin hidup kamu jadi sengsara.
kamu istirahat ya sayang
Kamu istirahat ya, sayang.

Mama yakin kamu pasti cepat pulih.
Ya.
ya udah aku berangkat ke rumah mama ya

Kamu yakin kamu dianterin?
Ya udah, salamnya buat mama sama papa kamu.
Beri aku kekuatan ya Allah.
Supaya bisa membahagiakan Riri.
Semenjak menikah denganku.
Riri menutupi kesedihannya.
Ri?
Ada.
kita tuh semangat
kita tuh semangat
kita tuh semangat
Kamu.
Ampun jadi Tanti.
Kasian banget sih.
Dia bisa kehilangan rahimnya.
Lo gak bisa ngebayangin lo kalau mama jadi Tanti.
Sebagai seorang perempuan,
Mama bisa ngerti perasaan dia.
Ih, kamu gak pernah mau dengar ucapanku sih.
Sekarang terbukti kan?
Menikah dengan Haris hanya bikin hidup kamu tertimpa banyak kemalangan.
Andai mama tahu penderitaan aku di rumah itu.
Mama pasti sedih.
Tapi mama gak perlu tahu apa yang kualami.
Mama tahu gak gampang tinggal di rumah mertua.
Lagi pula setiap masalah di rumah tangga tuh harus kita yang kuat sebagai perempuan.
Ternyata ada Riri di sini.
Kelihatannya nggak betah tinggal di rumah mertua ya.
Tuh kan, Papa udah bilang.
Mendingan kamu ambil tuh rumah.
Kamu pilih salah satu.
Kamu santai tinggal di situ.
Kamu ajak suami kamu yang egois itu.
Pak, dia kan udah nikah.
Biarin aja deh.
Dia bikin keputusan sendiri.
Aku ke kamar dulu ya.
Kok pada pergi?
Papa kan sendirian di sini.
Ri, sini deh.
Lihat deh muka kamu.
Kamu tuh harus bisa ngebahagiain suami.
Jadi nggak pucat.
Terus pakai lipstick.
Makasih ya, Mam.
Jadi lebih cantik.
Gak kuyu kayak tadi.
Dalam rumah tangga tuh.
Kamu harus kuat.
Kalau ada masalah, kamu harus bangkit lagi.
Kejar mimpi-mimpi kamu.
Kamu kan masih punya masa depan.
Mam, aku akan kuliah lagi.
Aku akan wujudin mimpi mama dan papa.
Dan aku akan jadi dokter yang hebat.
Ini baru rapi.
Wah, istriku cantik banget pagi ini.
Aku sengaja dandan.
Emang dari kemarin aku.
Gak kelihatan sayang sama kamu.
Kamu belum mandi aja aku sayang.
Gimana kalau kamu udah mandi?
Keinginan kita ini.
Kamu tuh akan kerja sama papaku.
Mertua kamu gak ada yang salah kok sama itu.
Ya, tapi aku.
Kok kamu jadi minder gitu sih?
Kalau sampai papaku galak.
Kasih tahu aku.
Kalau kamu galak sama papa kamu.
Ntar aku dibilang aduan lagi.
Asal kamu tahu, Ri.
Aku terpaksa menerima tawaran papa kamu.
Demi membayar hutangku.
Udah sana pergi.
Buat siapa kamu?
Buat Andi atau buat Haris?
Rambutnya digitu-gituin segala.
Ditanyain malah melengos.
Aku harus berangkat kerja dulu.
Enggak, Mak. Aku mau kuliah.
Kalian itu harusnya ngurusin Tanti.
Bukannya sibuk sendiri-sendiri.
Tanti kan jadi seperti ini gara-gara kalian.
Nah, Tanti kayak gini bukan gara-gara Riri.
Kamu juga kok lebih seneng belain Riri daripada istri kamu sendiri.
Puas kalian? Lihat Tanti sengsara kayak gini.
Ya udah, Ma, biar.
ini pun camnya slide
Sentuh aku. Gara-gara kamu.
Ini tau gak?

Sampai jumpa.